Meninggal. Gue juga kasihan deh. Mengapa sejak kepergian Kumala, aku begitu dingin terhadap wanita? Sementara emak mendesak aku agar segera mencari pengganti Kumala. Ah, dia memang kuno. Kumala, benarkah kalau kamu sudah meninggal? Aku sebenarnya masih belum percaya.
Orang semacam kamu masih punya teman.
Apa sebenarnya ada di otak kamu?
Adikmu Kumala meninggal.
Dan hampir 2 minggu belum juga diketemukan jasadnya.
Kelihatannya kamu tidak peduli.
Ruslan juga lagi berusaha mencarinya kok, Pak.
Lalu selama 3 hari kamu tidak pulang ke rumah?
Kamu jangan coba-coba bohongin Bapak ya.
Tidak perlu marah-marah menasihati Ustaz, Pak.
Sudah 3 hari dia nggak pulang ke rumah.
Pergi dan pulang tidak mengenal waktu.
Emangnya rumah ini dianggap terminal?
Sudahlah, Pak.
Sekarang sebaiknya kita memikirkan bagaimana menemukan tubuh Kumala, Pak. Menurut orang-orang desa, arwah Kumala.
Dia malah gentayangan. Ibu lah.
Tahyul.
Kayak tukang sate aja.
Ada pelamar baru yang harus Bapak interview.
Ya sudah, suruh dia masuk.
Terima kasih, Pak.
Di sini tertulis nama Anda Miranda Kartika Rashida.
Anda lulusan sarjana ekonomi manajemen.
Memang perusahaan kami sedang membutuhkan karyawan di bagian marketing.
Dan tentunya yang berpengalaman seperti Anda.
Untuk memonitor situasi saham di Eropa dan Amerika Utara.
Oh, kalau itu sih memang udah bidang saya, Pak.
Karena perbedaan waktu, sepertinya Anda lebih banyak kerja malam.
Enggak apa-apa, Pak. Saya udah terbiasa kok.
Saya kan hantu.
Bapak masih memikirkan Kumala.
Itulah, Bu, Bapak merasa gagal sebagai orang tua.
Tidak bisa melindungi Kumala.
Sejak kecil, Kumala begitu baik.
Beda.
Ruslan.
Tapi kenapa Kumala begitu cepat meninggal?
Dunia itu penuh dengan misteri, Bu.
Mungkin orang yang dicintai oleh Tuhan malah lebih cepat dipanggilnya.
Terima kasih, Pak.
Mudah-mudahan Bapak bisa menerima saya bekerja di sini.
Nanti kami akan menghubungi Anda.
Ada apa, Pak?
Kok Bapak memandang saya seperti itu?
Enggak ada apa-apa.
Apa saya mengingatkan Bapak dengan seseorang?
Boleh saya tahu siapa dia?
Dia sahabat terbaikku.
Dia satu-satunya orang yang bisa membuat aku senang dan tenang.
Pasti sangat spesial dong.
Dia cantik, cerdas, lucu, dan baik hati.
Kapan-kapan saya boleh kenalan, Pak? Sorry.
Sudah, aku jadi terlalu banyak ngomong.
Baiklah.
Salam.
Pak.
Wajahnya mirip sekali dengan
Tapi Miranda berasal dari Yogyakarta. Sementara Kumala.
Mana mungkin dia mau sama aku.
Sampai jumpa.